Pertama kalinya kita beralih ke informasi lain.
Untuk pertama kalinya band rock asal Inggris The Rolling Stones akan menggelar konser di Kuba.
Ya, The Rolling Stones tiba di ibu kota Kuba sehari menjelang konser dimulai.
Dan band ini tiba di Bandara Jose Marti di Havana, Kuba pada hari Kamis.
Waktu setempat mereka datang ke Kuba untuk melakukan, apalagi kalau bukan konser.
Yang menandai hubungan baru antara Amerika dan Kuba.
Konser gratis akan dilaksanakan di stadion olahraga yang dapat menampung 400 ribu penonton.
The Stones menjadi bintang rock internasional pertama yang bermain di Kuba.
Ini merupakan sejarah.
Sebelumnya Kuba pernah melarang lagu-lagu milik The Stones, The Beatles, dan Elvis Presley.
Disiarkan di radio dan televisi setelah revolusi tahun 19.
Tapi sejarah sudah mulai berubah ya.